Semua terserah padamu, Dir. Kalau kamu kehendaki Umu ini sama Pak Pur mencoba membantumu.
Tapi kalau masalah ini kau anggap.
Kamu ini memang tidak pernah mau percaya kalau aku kerja keras cari makan buat kamu. Memangnya aku
Makan sebegitu banyaknya. Satu karung satu hari. Sehingga Mas harus bekerja keras siang dan malam.
Kamu memang tidak pernah bersyukur. Itulah makanya Tuhan tidak mau memberikan satu anak pun pada kita.
Kalau sudah kepepet.
Selalu saja urusan anak kamu jadikan senjata. Supaya aku tidak berani berkata apa-apa lagi.
Bukan urusan itu aku bikin jadi senjata. Tapi aku mengingatkan kamu, sebagai istri kamu tidak terlalu
Sempurna. Supaya kamu mawas diri, supaya kamu jangan mengecam aku saja. Tapi lihat dirimu.
Sempurna. Setiap urusan rumah tangga kita selalu saja kamu arahkan agar bermuara pada urusan anak.
Setiap saat. Lalu urusan apa lagi muara sebuah perkawinan kalau bukan soal anak? Apa kamu pikir
Aku mengawin kamu hanya sekedar cari kawan makan.
Kawan tidur, begitu?
Menjaga agar tamu tidak sampai celaka. Itu tugas saya sebagai bartender, Pak.
Mas Jamal salah menilai aku. Atau kau yang salah menilai dirimu. Kau punya istri yang baik, tapi kau
Sia-siakan dia dan bermain api dengan Neti yang tidak bisa dipegang kesetiaannya. Akibatnya, kamu
Tersiksa olehnya. Kamu bersaing dengan majikan kita.
Seperti ketimun melawan duren. Cepat atau lambat, kamu akan hancur.
Harus diobrak-abrik supaya wajah kamu yang mengundang lelaki itu tidak lagi jadi perusak rumah tangga orang.
Tuhan memberikan dua pilihan yang amat berat pada Ipung, Om. Bagaimana Ipung bisa ke sana dan membela dia?
Kalau dalam kasus ini adalah biang keladinya.
Tapi kau tidak relakan untuk membiarkan dia di dalam kesulitan sendiri.
Jadi Ipung harus bagaimana dong, Om? Ah.
Begini saja, kita akan tanyakan pada Pak Pur, apa yang terbaik yang bisa kita lakukan.
Ya.
Dari surat kabar kita tahu bahwa Dirman suami Ipung telah melakukan dua kesalahan besar.
Yang dengan ini mungkin dia dapat dituntut.
Pertama, bartender yang dipukulnya dengan botol sampai saat ini masih ada dalam rumah sakit.
Kedua sekretaris yang dirajah wajahnya dengan pecahan botol juga masih dalam perawatan dokter.
Apakah ini semua karena doa saya agar Allah menegurnya dan menyadarinya?

Kita tidak tahu rahasia Allah. Apakah ini memang jawaban doa Anda atau teguran Allah?
Memang Dirman belakangan ini sudah lupa diri.
Wallahu a'lam.
Bukan.
Bukankah doa orang-orang seperti Teh Ipung yang

Pak.
Ya.
Tiga orang yang dizalimi atau dianiaya.
Makanya harus berhati-hati dalam keadaan sakit hati.
Jangan mengutuk orang semaunya.
Karena ratapan rintihan orang yang dianiaya.
Sekarang ini ya, Pak.
Apa sebaiknya Ipung pergi ke Jakarta saja?
Atau biar dia di sini sementara?
Melihat membaiknya kondisi.
Menunggu tanpa berdaya upaya.
Adalah sikap pasrah yang dibenci Allah.
Namun secara membabi buta.
Membiarkan Ipung menemui suaminya saat ini.
Adalah tindakan yang gegabah.
Kalau begitu harus ada orang lain yang pergi ke Jakarta.
Untuk membaca suasana.
Persis, Pak Kades.
Bapak adalah orang yang paling tepat.
Karena Bapak adalah omnya Ipung.
Kalau kita berdua bagaimana sama-sama?
Baiklah, kita berangkat bersama.
Apakah saya tidak merepotkan Bapak?
Apakah pantas saya bersantai di depan mesin tik?
sementara saya berada di jalan
saya tidak akan lupa sahabat sahabat saya dalam musibah
Saya tidak akan melupakan.
Kebaikan Bapak selamanya.
Ya, lebih utama.
Kita berdoa kepadanya.
Agar Dirman tabah.
Allah Maha Pemalu dan Maha Pemurah.
Dia akan malu.
Manakala ada seorang hambanya.
Dibiarkannya kosong dan kecewa.
Insya Allah.
Semua terserah padamu, Dir.
Kalau kamu kehendaki.
Umu ini sama Pak Pur.
saya akan mencoba
saya akan mencoba
Jalankan.
Tapi kalau masalah ini kau anggap.
Seperti masalahmu sendiri.
Dan tidak perlu orang lain.
Terlibat di dalamnya.
Ya, anggap saja kedatangan kami ini.
Rasa simpati saja padamu.
Tidak akan ada lagi.
Rasa sombong atau

Pada orang yang sudah hampir
Tenggelam seperti saya ini.
Dalam keadaan tidak berdaya seperti ini.
Barulah kita merasa memerlukan.
Dan satu-satunya kawan.
Yang masih mau menjenguk saya.
Dari dialah saya banyak mengkaji.
Kesalahan yang sudah saya perbuat selama ini.
Dan mungkin dari dia jugalah.
Om bisa melihat.
Seberapa jauh keterlibatan saya.
Dalam perkara yang sangat memalukan ini.
Kami akan mencoba menemuinya.
Siapa tahu ada sesuatu.
Yang bisa meringankan bebanmu sekarang.
terima kasih om
Terima kasih.
Pak.
terima kasih om
Partly.
terima kasih om
Malam.
terima kasih om
Kakak kelas Firman sejak SMA dulu.
Sudah dianggap seperti saudaranya.
Sejak ibunya meninggal.
Dia praktis hidup sendirian.
Dan tidak ada lagi yang berani menegur.
Kalau dia salah.
Sedangkan si Ipung.
Yaitu tukang urut.
Sejak kecil memang dia dididik.
Irman tampaknya tidak menganggapnya sekarang.
Apalagi sejak beberapa tahun kawin.
Belum juga ada tanda-tanda bakal punya anak.
Ipung punya kekurangan.
Diajak ke dokter nggak mau.
Kalau dokter mengatakan.
Justru dia yang mandul.
Padahal selama ini.
Dia selalu lemparkan kemandulan itu pada Ipung.
Dia mulai rusak.
Setelah dekat dengan Eti.
Eti yang ngajarin dia.
Sebelum kawin sama Ipung.
Sebetulnya dia sudah bengal.
Cuma kebaikan Ipung yang selalu ibadah.
Membuat Dirman risih minum di rumah.
Iya, mereka klop.
Dan 1001.
Sudah berapa lama?
Persis saya nggak tahu.
Ya, sekitar 3-4 bulan lah.
Dirman yang serius.
Dia itu kumbang perempuan, Pak.
Siapa pun yang bisa memberikan.
Uang dan perhiasan.
Terpaksa bersaing dengan.
Bosnya sendiri begitu?
Ya, seperti ketimun melawan duren.
Bos mulai menunjukkan supremasinya.
Dengan memecat Dirman.
Dengan tidak hormat.
Pak Dirgono terlalu hebat.
Itu bartender yang katanya.
gegar otak bagaimana dengan dia
saya tidak tahu
saya tidak tahu